Wali Kota Solo Gibran Rakabuming Raka telah dipilih bakal calon presiden Prabowo Subianto.
Untuk mendampinginya sebagai bakal calon wakil presiden.
Kurang dari sebulan sebelumnya, dalam akun Instagram resminya,
Mas Wali menyampaikan 17 titik prioritas pembangunan pemerintah Kota Solo.
Bila Gibran resmi maju sebagai calon wakil presiden,
Maka ia meninggalkan sejumlah proyek dalam kondisi belum selesai dikerjakan.
Titik prioritas pembangunan itu antara lain berupa pembangunan masjid.
Islamic Center, museum, pembangkit listrik tenaga sampah,
Jalan layang kereta api, dan pembangunan shelter UMKM.
Selebihnya adalah proyek revitalisasi kawasan kota, kawasan kumuh.
Bangunan bersejarah, pasar, sentra UMKM,
Fasilitas olahraga, hingga kebun binatang.
Lalu proyek apa yang sudah bisa dimanfaatkan publik?
Salah satu yang ikonik adalah pembangunan Masjid Raya Sheikh Zayed.
Masjid ini dibiayai dengan dana hibah dari pemerintah Uni Emirat Arab.
Senilai 300 miliar rupiah.
Sementara revitalisasi sejumlah titik juga bisa diakses publik.
Salah satunya adalah kawasan Ngarsopuro.
Kawasan ini berdekatan dengan revitalisasi Pura Mangkunegara.
Lokasi lain yang saat ini menjadi salah satu primadona adalah Solo Safari.
Yang merupakan revitalisasi dari Taman Satwa Tarujuru.
Sementara sejumlah titik lainnya saat ini kondisinya beragam.
Seperti masih dalam pembangunan hingga masih dalam tahap kajian.
Di antaranya adalah pembangunan elevated rail atau rel layang di Simpang 7 Joglo.
Proyek ini menelan dana hampir 1 triliun rupiah atau tepatnya 920 miliar rupiah.
Penataan kawasan.
Balekambang saat ini masih terus dikejar pembangunannya.
Yang perlu dicatat dari pembangunan 17 titik prioritas ini adalah.
Bahwa hampir seluruh anggaran dibiayai APBN dan hibah.
Bila Gibran maju sebagai cawapres.
Maka berbagai jenis proyek yang menjadi prioritas.
Akan ditinggalkannya begitu saja.
Artinya tanggung jawabnya dipanggul Pemkot Solo.
Serta wali kota selanjutnya.
Wong udah balik kota aja belum.
Rampung semuanya, proyek-proyeknya belum rampung.
Udah mau ditinggal jadi wakil.
Nggak setuju saya itu.
Nanti wali kota yang akan yang meneruskan.
Yang penggantinya Pak Gibran yang bisa meneruskan kan.
Diberi tanggung jawab bagaimana cara.
Memajukan Kota Solo.
Guru Besar Tata Negara Universitas 11 Maret Surakarta.
Suni Umul Firdaus mengatakan.
Memang tidak ada aturan yang melarang seorang kepala daerah.
Meninggalkan separuh jabatannya untuk pindah ke posisi lain.
Tapi mestinya juga nanti Pak Wali Kota itu juga memantau langsung.
Bagaimana perjalanan dari program kerja yang sudah dicanangkan.
Karena untuk memantau atau bertanggung jawab terhadap program kerja itu.
Bisa dilaksanakan sebagai sosok seorang wali kota.
Atau mungkin sosok di luar wali kota.
Dalam sejumlah kesempatan, Gibran Rakabuming Raka menyebut
Kalau seluruh proyek prioritasnya akan terus berlanjut.
Meski ia tak lagi menjabat sebagai wali kota.
Seorang pejabat publik sah-sah saja mengejar karir politik.
Untuk menempati posisi yang lebih tinggi.
Namun jangan sampai hal ini justru membuat warga masyarakat tersandera.
Karena warga masyarakat adalah para pembayar pajak.
Hendrawan Setiawan, Fajar Indrajaya, Solo, Jawa Tengah.